Memang momok semua negara sekarang ini urusannya pertumbuhan ekonomi, growth-nya berapa.
Dan inflasinya berapa. Kita juga kemarin berhitung dengan detail berapa sih kira-kira.
Karena penyesuaian subsidi BBM ini yang sudah kita umumkan minggu yang lalu akan berimbas.